Perjalanan mudik Lebaran yang semestinya menjadi sukacita berubah menjadi duka bagi Hasna, 25 tahun.
Di ruang unit gawat darurat Puskesmas Messawa, Kabupaten Mamasa,
Hasna terus berharap cemas menunggu kabar kedua anaknya yang hilang terseret arus segera ditemukan.
Diketahui akibat kecelakaan Selasa kemarin, 3 penumpang minibus hingga kini masih belum ditemukan.
Dua korban di antaranya adalah anak Hasna yang berusia 12 tahun dan 20 bulan.
Tim SAR gabungan terus berupaya melakukan pencarian dengan menyisir sepanjang aliran Sungai Mamasa dan melakukan penyelaman.
Meski ikut melakukan pencarian, pihak keluarga mengaku sudah pasrah.
Saya buat anu ya istilahnya Ya kaget, tapi apa boleh buat toh, karena sudah begitulah namanya keadaan, tidak akan mungkin bisa ditarik kembali. Kaget.
Saya harapkan kepada Bapak semua toh.
Kita sama-sama berdoa, semoga anak ini bisa didapat.
Peristiwa kecelakaan tunggal ini terjadi di Jalan Poros Mamasa Selasa pagi.
Diduga sopir mengantuk, minibus yang membawa 9 penumpang terperosok ke jurang hingga terseret arus sungai.
Tujuh orang termasuk sopir berhasil diselamatkan warga, tiga penumpang lain masih belum ditemukan.
Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.